Merebaknya varian Delta di Indonesia berpotensi untuk memperburuk kondisi pandemi.
Dengan penularan yang lebih cepat.
Keberadaan vaksin diharapkan mampu melindungi masyarakat dari paparan virus.
Namun seberapa efektif vaksin terhadap varian Delta?
Dan bagaimana upaya pemerintah untuk mengejar target vaksinasi yang sempat tertinggal?
Untuk mengulasnya, saya sudah bersama Siti Nadia Tarmizi,
Selamat malam, Bu Nadia.
Selamat malam, Mbak Eva.
Bu Nadia, varian Delta ini memiliki tingkat penularan yang tinggi.
Bagaimana efektivitas vaksin terhadap varian Delta dengan tingkat penularan yang cepat ini, Bu Nadia?
Jadi kita tahu bahwa sampai saat ini WHO masih merekomendasikan seluruh negara.
Untuk mempercepat vaksinasi dengan menggunakan vaksin yang ada.
Artinya memang dari beberapa publikasi ilmiah.
Vaksin ini terpengaruh dengan adanya.
Adanya varian tersebut.
Tetapi kemudian penurunan ataupun efektivitas vaksin itu.
Masih cukup untuk memberikan perlindungan kita di masa pandemi ini.
Dan yang pasti bahwa untuk meningkatkan efektivitas vaksin,
Vaksin itu tidak bisa berdiri sendiri.
Dengan kita menerapkan protokol kesehatan.
Itu akan meningkatkan lagi tadi efektivitas vaksin.
Jadi kalau kita lihat dari berbagai kajian ilmiah,
Seperti AstraZeneca itu terhadap varian.
India atau varian Delta.
Jadi ini masih sangat efektif untuk memberikan perlindungan atau proteksi kepada kita di masa pandemi ini.
Oke, artinya Kemenkes memiliki penelitian atau pandangan yang sama.
Yang mengungkap memang AstraZeneca ini memiliki tingkat perlindungan yang tinggi terhadap varian Delta begitu ya, Bu Nadia?
Oke, lalu bagaimana kemudian dengan efektivitas Sinovac?
Karena kita tahu justru vaksin Sinovac ini lebih banyak digunakan di Indonesia.
Kalau dibandingkan dengan AstraZeneca.
Kita memang melihat adanya publikasi resmi.
Terkait bagaimana Sinovac ini melawan varian virus tersebut ya.
Tetapi kita tahu bahwa.
Sudah digunakan di 28 negara ya.
WHO sebagai badan kesehatan dunia.
Itu sudah mengatakan bahwa semua vaksin masih sangat efektif.
Bahkan Sinovac sendiri juga sudah memenuhi standar WHO.
Dengan mendapatkan emergency use of this thing.
Walaupun belum ada publikasi.
Bagaimana efektivitas vaksin Sinovac terhadap varian baru.
Kita melihat secara umum.
WHO sudah melihat bahwa masih.
Nah, dari hasil tentunya.
Studi kita sendiri.
Pada kelompok tenaga kesehatan yang kita lakukan.
Antara periode Januari sampai Februari.
Itu terlihat bahwa efektivitas perlindungan Sinovac.
Terhadap tenaga kesehatan ya.
Yang resiko penularannya itu jauh lebih besar daripada masyarakat umum.
Kemudian munculnya ataupun kemungkinan untuk mendapatkan.
Perawatan, artinya yang memiliki gejala sedang dan berat.
Jadi ini sudah cukup juga memberikan.
Artinya keyakinan kepada kita.
Vaksin ini masih sangat efektif untuk melawan varian ini.
Tapi kembali kami ingatkan.
Varian vaksin ini tidak bisa berdiri sendiri.
Kita harus meningkatkan efektivitas ini.
Dengan tadi menambah proteksi dengan 3M dan 3T.
Tapi artinya kepastian efektivitas vaksin Sinovac terhadap varian baru ini.
Masih belum bisa dipastikan begitu ya, Bu Nadia?
Secara kajian ilmiah kita belum melihat data.
Tetapi mungkin yang harus kita lakukan adalah.
Yang harus kita lakukan mungkin adalah bagaimana.
Kemudian kita segera mempercepat proses vaksinasi ini.
Kita belajar dari berbagai
Pertama, kasusnya sangat turun jauh.
Seperti Amerika kan sudah ada wacana untuk mereka.
Boleh membuka masker pada orang orang yang memang sudah diketahui sudah mendapatkan vaksin.
Nah, situasi yang terjadi di kita adalah sakit kurang lebih sama seperti di India.
Sehingga vaksin itu sendiri tidak bisa memberikan perlindungan.
Terhadap penularan masuk varian yang ada di India itu sendiri yang 16-17 ya.
Pasti kasusnya juga akan lebih tertangani, lebih baik.
Jadi masih banyak yang harus kita kejar ya untuk memberikan vaksinasi dosis kedua ini.
Ataupun dosis pertama.
Oke, target atau sasaran vaksinasi pemerintah sejauh ini seperti apa?
Karena kan memang sudah dibuka untuk 18 tahun ke atas.
Ya, pada daerah-daerah yang tentunya kita melihat tren peningkatan kasusnya itu cukup.

jadi misalnya di dki jakarta dan bahkan akan diperluas ke daerah daerah lain
Jakarta dan bahkan akan diperluas ke daerah.

Juga kita lakukan vaksinasi untuk usia perluasan sampai dengan di atas 18 tahun.
Ini juga merupakan upaya kita untuk mengantisipasi lonjakan kasus ya.
Jangan sampai kejadian lonjakan kasus di Desember itu terlampau.
Bahkan menjadi dua kali lipat lebih banyak.
nah ini yang harus kita cegah

Dengan kemudian kita menyegerakan vaksinasi untuk usia.

Tindakan ini juga kita lakukan di Kudus dan Bangkalan.
Yang kita tahu bahwa jadi lonjakan kasus yang sangat sangat signifikan.
Oke, jadi Kudus dan Bangkalan menjadi salah satu wilayah yang menjadi target utama begitu ya kurang lebih Bu Nadia?
Termasuk DKI Jakarta dan Bekasi dan Depok.
Oke, Bu Nadia, kalau kemudian tadi kita bicara efektivitas vaksinasi.
Ada bahkan beberapa masyarakat yang sudah.
Menjalani vaksinasi dua kali tapi masih juga terkena COVID.
Sehingga kemudian menjadi ada wacana untuk melakukan vaksinasi ulang.
Seberapa memungkinkan vaksinasi ulang ini dilakukan?
Ya, pertama tentunya vaksinasi ketiga atau pemberian tambahan untuk vaksinasi.
Kita harus tunggu dulu ya uji klinisnya selesai.
Artinya uji klinis tahap 3-nya.
Dan kemudian informasi lebih lanjutnya seperti apa.
Yang kedua adalah kita akan juga dengarkan bagaimana rekomendasi dari WHO.
Terkait dengan vaksinasi ketiga ini.
Tetapi tentunya fokus pemerintah sekarang adalah selain memberikan proteksi pada individual.
Kita harus memberikan juga proteksi kepada seluruh masyarakat.
Artinya dengan membentuk kekebalan kelompok.
Dan itu bisa dicapai kalau kemudian jumlah orang yang divaksin tadi sesuai dengan target kita.
Jadi dengan data uji klinis yang mengatakan bahwa dengan divaksinasi dua kali.
Sudah akan menimbulkan titer antibody yang cukup.
Itu yang harus kita kejar terlebih dahulu.
Apalagi mengingat jumlah vaksin yang terbatas.
Jangan sampai kemudian kita mengejar kekebalan individu.
Tapi kemudian justru kekebalan kelompok yang kita harapkan betul-betul bisa menangani pandemi ini.
Tidak dapat sesuai dengan target.
Yang diharapkan. Jadi ini yang kita menjadi fokus kita adalah bagaimana memastikan target 100.
Nah, yang kedua, lalu kita ingatkan bahwa masa pandemi.
Vaksin saja tidak cukup, harus dengan protokol kesehatan.
Karena resiko penularannya sangat tinggi.
Jadi seseorang yang kemudian terinfeksi itu sangat memungkinkan.
Tapi jelas ya terhadap kesakitan yang berat maupun kematian.
Jadi itu yang kita bisa lihat.
Jadi tetap bagaimana kita meningkatkan efektivitas vaksin.
Harus kita tambahin proteksi kita.
Nah, 3M, 3T tadi adalah triple proteksi di masa pandemi ini.
Apa kemudian upaya yang bisa dilakukan untuk mengejar target yang sudah lumayan jauh ini?
Karena sudah beberapa kali ditargetkan.
Tapi kemudian tidak tercapai juga.
Ya, artinya kalau kita lihat ini kita masih dalam koridor rencana kita ya.
Karena di April kita tahu bahwa seharusnya kita itu akan punya 25 sampai 30 juta dosis vaksin.
Ternyata yang tersedia itu hanya 8 juta vaksin. Ya.
Kemudian kita tahu di masa
Bulan Ramadan dan kemudian juga ada Idul Fitri.
Itu terjadi penurunan yang cukup banyak untuk sasaran mendapatkan vaksinasi.
Di lain pihak kita melihat bahwa masih cukup banyaknya lansia belum mendapatkan vaksinasi ya.
Nah, ini jadi PR-PR yang besar yang tentunya harus kita akselerasi.
Nah, harapannya dengan kita memperluas sasaran,
Ini akan juga membantu percepatan daripada vaksinasi itu sendiri.
Oke, apa sebetulnya kendala yang kemudian dialami sehingga membuat pemerintah sulit untuk mencapai target itu?
Sejauh ini pemetaannya seperti apa masalahnya, Bu Nadia?
Ya, kalau di awal adalah ketersediaan vaksin, Mbak Eva ya.
Jadi memang kita harus betul memastikan ketersediaan vaksin.
Yang kedua adalah memastikan masyarakat menerima informasi.
Dan juga kita harus meluruskan hal-hal yang tentunya bersifat misinformasi atau informasi yang salah.
Karena informasi yang salah ini akan membuat makin ragu-ragu ya Mbak Eva untuk melakukan vaksinasi.
Termasuk juga memberikan keyakinan bahwa vaksin ini aman, lebih baik kita mendapatkan vaksinasi dibandingkan kita tanpa perlindungan sama sekali.
Yang tentunya harus kita berikan pemahaman kepada masyarakat.
Yang ketiga adalah memperluas akses pelayanan vaksinasi ya.
Karena dengan semakin mendekatkan pos vaksinasi ini kepada masyarakat, tentunya akan memudahkan masyarakat akses dan mendapatkan vaksinasi tersebut.
Baiklah, Bu Siti Nadia Tarmizi, juru bicara vaksinasi.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam Bu Nadia, salam sehat selalu.
selamat malam terima kasih

Pemerintah Kota Bandung kesulitan untuk memenuhi banyaknya permintaan plasma konvalesen bagi pasien COVID-19 di rumah sakit.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.